Dua fraksi di Dewan Perwakilan Rakyat secara tegas menolak penetapan peraturan pemerintah pengganti Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2012.
Tentang Cipta Kerja menjadi undang-undang dalam rapat paripurna DPR pada Selasa pagi.
Fraksi Partai Demokrat menyatakan penolakannya dalam rapat paripurna.
Sementara fraksi Partai Keadilan Sejahtera menyatakan walk out dari rapat paripurna.
Dalam pengambilan keputusan tingkat 2 DPR dalam rapat paripurna soal Perpu Cipta Kerja nomor 2 tahun 2020.
Ada sebanyak 7 fraksi yang menyatakan persetujuannya.
Namun dua fraksi menyatakan menolak pengesahan Perpu ini menjadi undang-undang.
Anggota fraksi Demokrat Hinca Panjaitan mengajukan interupsi saat Ketua DPR Puan Maharani bersiap untuk mengetok palu tentang Perpu Ciptaker. Izinkan kami dari fraksi Partai Demokrat menggunakan hak konstitusional kami sesuai dengan pasal 164 untuk
Partai Demokrat menilai Perpu Ciptaker tak memuat perubahan substansi yang cukup signifikan dibandingkan undang-undang sebelumnya. Menyampaikan secara lisan pandangan kami dalam kesempatan ini.
Yang dinyatakan inkonstitusional bersyarat oleh Mahkamah Konstitusi.
Selain Demokrat, perwakilan dari
Fraksi PKS Bukhari Yusuf menyatakan bahwa Perpu Ciptaker memberangus hak para buruh dalam implementasinya.
Sehingga PKS tak hanya menyatakan penolakannya, namun juga menyatakan sikap walkout dari rapat paripurna DPR. Kami telah menyampaikan pandangan kami di